Rasa ingin tahu tinggi ditunjang dengan kedisiplinan dalam memverifikasi sekaligus melatih hati nurani.
Loyalitas kepada masyarakat memenuhi tugas sebagai alat kontrol kekuasaan agar tidak kebablasan.
Kemanusiaan, media pemberitaan menjadikan dunia tempat yang lebih baik dari masa ke masa.
Demi kemanusiaan, keadilan, kesetaraan, keberadaban.
Saya Aldi Hawari untuk CNN Indonesia.